Diprediksi potensi pergerakan pemudik itu hampir sekitar 190.
Sejak pandemi berlalu, dari tahun ke tahun,
Angka pemudik Lebaran terus mengalami kenaikan signifikan.
Tak terkecuali tahun 2024 ini.
Masyarakat kembali berbondong-bondong mudik ke kampung halaman.
Bersilaturahmi sekaligus melepas rindu bersama sanak saudara.
Pergerakan mudik secara nasional ini pun
Telah masuk dalam agenda besar tahunan Korlantas Polri.
Dengan mengerahkan personel untuk memberikan pelayanan.
Serta menjamin keselamatan dan kenyamanan para pemudik.
Dari Korlantas dan stakeholder ya.
Ini sudah jauh-jauh hari kita mempersiapkan.
Untuk pengamanan pengelolaan mudik tahun 2024 ini.
Mulai dari survei jalur ya.
Kemudian rapat-rapat koordinasi.
Sampai ke simulasi dan tactical floor game.
Sehingga ini persiapan-persiapan yang sudah dilakukan.
Untuk mengelola arus mudik dan balik tahun 2019.
Kemudahan mudik bagi masyarakat Indonesia.
Terbukti dari hadirnya ragam jalur mudik.
Dengan sederet pilihan moda transportasi.
Kereta api menjadi moda transportasi paling populer.
Banyak pula pemudik yang memilih moda transportasi lain.
Seperti bus, mobil pribadi, dan sepeda motor.
Membludaknya volume kendaraan di ruas-ruas jalan.
Dibutuhkan perencanaan sistem manajemen lalu lintas yang apik.
Demi kelancaran arus mudik.
Bahwa untuk Korlantas persiapan mudik ini.
Kita kerjasama dengan seluruh stakeholder yang terkait.
Baik itu dari lintas sektoral.
Kita mulai dari mulai ada.
Kemudian kita mengadakan pelatihan.
Latpraop maupun dengan TFG.
Dan itu hampir semuanya dari kepolisian.
Kita menerjunkan 90 ribuan seluruh Indonesia.
Dengan berbagai jumlah pos pengamanan dan pos pelayanan.
Jadi masing-masing penanggung jawab wilayah.
Atau menjadi masyarakat melaksanakan mudik.
Kita simulasikan dalam bentuk game-game.
Kemudian disimulasikan pada hari-hari.
Atau kepadatan itu seperti apa.
Jadi udah kita laksanakan beberapa waktu yang lalu.
Tiap Polda sudah, nanti akan kita gabungkan dengan juri-juri dari Korlantas tentunya, dari Korlantas, dari Mabes.
Penengah, penyambung saling komunikasi.
Sesuai dengan hasil survei dari
Dan itu akan menggunakan berbagai.
Itu terbagi ada yang menggunakan kereta api.
Kemudian juga sepeda motor.
Seperti pesawat dan kapal laut.
Sehingga jumlah total diprediksikan.
Sekitar 193,6.
Stakeholder terkait, dengan kementerian.
Polisi tentunya sudah mengantisipasi.
Dengan melakukan berbagai kegiatan.
Kemarin kita sudah menggelar operasi keselamatan.
Itu untuk merencanakan kegiatan besok.
Yang akan dikelola dengan berbagai satgas-satgas.
Kemudian penggelaran pos pengamanan.
Kita tadi prediksi bahwa dari jumlah
Baik itu jalan tol maupun non-tol.
Baik itu yang ke barat menuju
Menuju Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Nah, itu terbagi menjadi jalan tol maupun non tol.
Dari faktor keselamatan dan
Kenyamanannya masyarakat tersebut.
Yaitu dengan berbagai program ada.
Dari kementerian itu mengadakan.
Pertanggalnya juga sudah diatur.
Untuk waktu libur itu sudah diatur.
Kemudian kita juga menggunakan.
Dan tentunya kalau terjadi kepadatan.
Supaya terjadi kelancaran, kita tetap.
Menggunakan kontraflow dan one way.
Kondisinya di jalan tol Cikampek itu sudah.
Full atau sudah penuh.
Pergerakan mudik ke kampung halaman secara masif.
Tidak terlepas dari tantangan dan risiko yang dihadapi.
Kepadatan ruas jalan akan kendaraan yang melintas.
Mengakibatkan timbulnya titik-titik rawan kemacetan.
Ada beberapa daerah yang kita survei.
Daerah rawan kecelakaan maupun rawan kemacetan.
Mungkin di simpul-simpulan antara.
Kemudian di Sumatera itu juga.
Perbaikan-perbaikan, namun nanti.
Sudah ada ketentuan bahwa.
Itu pada saat dari H-2 sampai dengan H+3.
Kendaraan-kendaraan yang mengangkut barang-barang.
Sehingga ini salah satu upaya untuk
Masyarakat yang melaksanakan mudik.
Ruas jalan bukan menjadi satu-satunya titik kepadatan pemudik.
Pelabuhan-pelabuhan di Cilegon, Banten.
Juga akan menampung antrean panjang pemudik.
yang hendak menyeberangi perairan menuju
Kesiapan Polda Banten khususnya Direktorat Lalu Lintas.
Dalam menghadapi persiapan untuk operasi ketupat.
Atau operasi mudik tahun 2024 hari ini.
Untuk personil kita yang kita siapkan untuk tergelar.
Mulai dari Cikupa sampai dengan Merak nantinya.
Nanti akan ditambah dengan instansi lainnya.
Nah, ini jumlah untuk instansi lainnya hari ini akan kita rapatkan.
Supaya lebih fix dan matangnya untuk kegiatan.
Kemudian itu terbagi menjadi 38 pospam dan 8 posyan.
Pospam terdiri dari jalur arteri, jalur tol maupun jalur wisata.
Untuk jalur tol sendiri, mulai dari perbatasan Cikupa
Yang berbatasan dengan Polda Metro Jaya.
Itu nanti ada juga dua rest area yang menjadi key point.
Untuk persiapan kantong parkir atau buffer area.
Selain menerapkan sistem kontraflow, one way, dan ganjil genap.
Korlantas Polri juga telah mempersiapkan pengaturan penundaan perjalanan.
Atau delaying system dan buffer zone.
Delaying system berfungsi untuk menahan penumpukan kendaraan.
Di pelabuhan-pelabuhan penyeberangan.
Sehingga dibutuhkan buffer zone atau kantong parkir lainnya.
Untuk para pemudik menunggu giliran memasuki wilayah pelabuhan.
Kemudian nanti ada pembagian juga untuk arus.
Pada saat pelaksanaan arus mudik dibagi menjadi tiga pelabuhan utama.
Yaitu Pelabuhan Ciwandan atau Pelindo 2.
Pelabuhan Merak dan Pelabuhan BBJ.
Saya sampaikan untuk yang Pelabuhan Merak.
Ini dikhususkan untuk kendaraan roda 4.
Bus maupun angkutan barang yang kecil.
Pelabuhan utama menuju ke Bakauheni.
Sedangkan untuk roda 2 dan roda
Untuk sumbu golongan 7.
Itu diarahkan ke Pelabuhan Ciwandan atau Plede 2.
Nanti keluarnya adalah gate Cilegon Timur.
Cilegon Timur keluar akan belok kiri mengarah ke Ciwandan atau Pelabuhan Pelindo 2.
Untuk roda 6 ke atas.
Yaitu golongan 7, golongan 8, golongan 9, dan seterusnya.
Tronton, Fuso nanti diarahkan keluarnya juga sama.
Di Cilegon Timur ini, gate ini keluar.
Nanti belok ke kanan ke arah BBJ.
Dermaga BBJ ini sudah dilengkapi dengan parkir yang cukup luas juga.
Ini merupakan hasil dari surat keputusan bersama.
Dari instansi terkait untuk pelaksanaan operasi ketupat tahun 2024 ini.
Dan ini sudah disosialisasikan bersama dengan Bapak Kakorlantas.
Departemen Perhubungan maupun PU terkait.
Yang paling utama dan saya harus sampaikan adalah kesiapan jalur.
Untuk roda 2 harus tahu bahwa ini jalurnya lewat mana.
Mulai dari Parung, perbatasan dengan Cikande.
Kemudian Serang Kota, Serang Kota maju lagi ke Uluwatu, Uluwatu.
Kemudian belok ke kiri menuju ke Cilegon.
JLS akan masuk kepada Pelabuhan Ciwandan.
2. Kemudian untuk yang roda 4 bisa langsung memasuki jalan tol.
Nanti keluarnya langsung ke Tol Merak.
Demikian juga untuk kendaraan yang berat.
Karena pembatasan kendaraan untuk roda sumbu 6 ke atas.
Ini akan diberlakukan nanti mulai tanggal 5.
Tanggal 5 sudah mulai kita arahkan ke pelabuhan BBJ.
Tolong disiapkan untuk tiketingnya.
Dan harus tahu kalau tiketingnya.
Roda 2 ke Pelabuhan Ciwandan.
Kemudian ada 6 ke atas di Pelabuhan BBJ.
Insya Allah mudik nanti di tanggal 8.
Ke Jawa Timur Mas, ke Nganjuk terakhir mudik tuh.
Jadi emang perkembangan dari aktivitas jalur mudik itu kita pantau terus.
Terus ada kontraflow kalau nggak salah ya Mas ya.
Ya lumayan lah kalau memang itu terlaksana, paling nggak kan mengurangi macet.
Pelabuhan yang biasanya itu padat, merayap gitu.
Dan tahun ini memang ada rencana juga untuk mudik ke Jogja.
Ya, untuk tahun ini saya optimis sih.
Dan semoga juga lebih baik daripada tahun lalu.
Kenyamanan juga menjadi idaman bagi mereka yang melakukan perjalanan mudik.
Ketersediaan posko-posko yang tersebar sepanjang jalur mudik.
Mampu memberikan layanan kepada mereka yang membutuhkan.
Dari seluruh Indonesia kita hampir 10.000 ya.
Pos pengamanan dan pos pelayanan.
Belum lagi dari posko kesehatan.
Kemudian dari Senkom dan lain sebagainya.
Karena kan mungkin ada jalur-jalur yang tidak ada jalur komunikasi.
Nanti akan kita gelar mungkin sebelum tanggal 5.
Itu kita akan perkirakan pos-pos itu akan berdiri.
Mulai dari tanggal 2 sampai tanggal 17 April.
Termasuk juga apabila ada anggota yang
Apa namanya, masyarakat yang tiba-tiba sakit dan sebagainya.
Dari Kementerian Kesehatan sudah menerjunkan posko-posko kesehatan ya.
Baik yang di jalan tol maupun di jalan arteri khususnya.
Mas yang ada itu sudah ready.
Termasuk kesehatan keliling, mereka juga sudah kita siapkan.
Dari Pertamina kemarin sudah dipersiapkan juga.
Karena dari Pertamina gitu ikut diskusi ya.
Ikut diskusi atau rapat koordinasi.
Sehingga selain di rest-rest area sudah dibangun Pertamini.
Dia juga menyiapkan kendaraan BBM keliling.
Apabila terjadi hambatan kekurangan BBM.
Bisa dilayani dengan baik sama mereka.
Itu harapannya mudah-mudahan dengan tergelarnya pos pengamanan.
Kemudian terbentuknya tim-tim.
Kemudian juga ada tim untuk penanganan kecelakaan.
Untuk quick respon apabila terjadi kecelakaan.
Tim urai tadi apabila ada hambatan.
Ada kendaraan yang macet dan sebagainya.
Dia akan segera mengangkut dengan dereknya.
Jadi kita sudah bekerja sama dengan BPJT ya.
Jadi dalam BPJT itu sudah mempersiapkan dia.
Derek, kemudian ambulan, dan lain sebagainya.
Sehingga mudah-mudahan dengan antisipasi dari mereka.
Yang terjadi hambatan di jalan tol khususnya.
Kilometer 29 di Cikampek.
Itu ada command center yang sudah mengendalikan.
Dengan berbagai CCTV yang ada.
Termasuk CCTV yang sifatnya etle.
Sehingga itu bisa terkoordinasi dengan baik.
Respon cepat menanggapi keadaan darurat.
Tak terlepas dari peran Command Center kilometer
Dengan mengerahkan CCTV di setiap sudut jalan tol Trans Jawa,
Mempermudah Korlantas Polri memantau situasi jalur.
Hingga volume kendaraan saat arus mudik berlangsung.
Dari hasil pantauan inilah melahirkan kerja koordinasi.
Baik untuk mengatur dan menerapkan rekayasa lalu lintas,
Maupun menyalurkan bantuan kepada pemudik yang membutuhkan.
Kita sekarang berada di Command Center kilometer 29.
Yang merupakan salah satu perangkat yang disiapkan oleh Korlantas.
Dalam rangka membantu penanganan.
Arus mudik dan arus balik tahun 2024.
Command Center ini tugasnya salah satunya adalah merupakan pusat pengendalian arus lalu lintas.
Seluruh ruas tol jalan yang ada di Indonesia.
Kemudian yang kedua merupakan pusat pengawasan arus lalu lintas.
Khususnya ruas tol juga yang ada di seluruh Indonesia.
Kemudian yang ketiga sebagai pusat K3.
3I atau dalam bahasa kepolisian merupakan pusat.
Kendali, kemudian pusat komando, dan pusat koordinasi dan informasi.
Bagi seluruh stakeholder yang di mana stakeholder ini sama-sama memantau.
Kegiatan arus lalu lintas yang ada, khususnya ruas tol yang ada di seluruh Indonesia.
Seperti instansi terkait dalam hal ini Jasa Marga.
Kemudian Dinas Perhubungan, dan juga teman-teman dari media.
Yang biasanya mendapatkan informasi terkait dengan kondisi arus lalu lintas.
Terutama pada saat nanti arus mudik dan arus balik.
Jasa Marga, dalam hal ini aplikasi JID.
Yang di mana kita akan meletakkan beberapa kamera atau radar traffic counting.
Jadi sudah ditentukan kilometernya kita menempatkan radar.
Kemudian radar ini kita koordinasikan dengan radar atau traffic counting yang ada di seluruh pintu-pintu tol keluar masuk.
Yang dari Jakarta maupun yang masuk ke Jakarta.
Nah, dari traffic contact inilah akan ditentukan batas normal.
Kemudian batas padat dan sangat padat.
Yang di mana ditentukan dalam warna hijau, warna kuning, dan warna merah.
Nah, apabila nanti batas tertentu ini sudah melampaui,
Maka akan dilakukan berbagai rekayasa.
Baik itu rekayasa berupa kontraflow maupun rekayasa one way.
Dan ini semua tentunya dilakukan berdasarkan data-data yang sudah masuk.
Jalur Trans Jawa memang membutuhkan perhatian lebih.
Dikarenakan Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Jawa Barat menjadi tiga provinsi tujuan utama mudik Lebaran 2022.
Namun bukan berarti pantauan jalur mudik hanya berfokus pada satu jalur saja.
NTMC Polri juga hadir memantau mobilitas para pemudik di ruas-ruas jalur mudik di seluruh Indonesia.
Kegiatan di NTMC ini yang pertama kita melakukan pemantauan ya.
Dan monitoring secara langsung ya CCTV yang ada di seluruh Indonesia.
Jadi semua titik-titik yang ada di seluruh Indonesia yang sudah terkoneksi yang ada di ANPC ini.
Kita pantau, kita monitoring yang ada di sini.
Yang berikut kita juga ada layanan call center kita. Ya.
Layanan call center kita dari masyarakat, ya, apakah masyarakat nanti memerlukan pertanyaan.
Pertanyaan-pertanyaan atau masyarakat yang belum tahu dan lain sebagainya, nanti kita jawab melalui.
Call center. Selanjutnya juga nanti kita juga bisa menentukan titik-titik, di mana titik-titik nanti.
Posko yang akan tergelar yang ada di seluruh Indonesia. Di sini nanti ya di NTMC nanti bisa
Tergelar, terlihat titik-titik mana, di Polda mana, titik-titiknya mana, dan lain sebagainya. Untuk
Persiapan yang ada di MCMC yang dilakukan khususnya pada saat menjelang mudik ini, kita tentunya nanti.
Menambah CCTV yang ada di tol maupun yang ada di arteri. Kita sudah koordinasi dengan
BUJT, dengan operator tol ya, termasuk juga yang ada di arteri ya, itu nanti kita semuanya kita
Koneksikan yang ada di NTSC ini. Ya, dari NTSC inilah kita akan melakukan koordinasi, komunikasi.
Dan kendali serta informasi baik antara petugas maupun dengan masyarakat. Ya, sehingga mana-mana.
Titik-titik mana yang terjadi kepadatan, titik-titik.
Jadi perlambatan kita bisa monitoring di sini, kita bisa pantau di sini.
Sehingga dari sini bisa kita lakukan komando.
Atau kita bisa melakukan koordinasi dan kendali dari sini.
Sehingga anggota yang ada di lapangan cepat melakukan langkah-langkah.
Untuk melakukan penanganan-penanganan sehingga masyarakat akan lancar.
Masyarakat akan nyaman dalam pelaksanaan mudik dan balik.
Upaya persiapan mudik perlu dilakukan secara bersama.
Tak hanya dari lembaga institusi negara, namun juga dari para calon pemudik.
Salah satunya yang perlu menjadi perhatian adalah jadwal rekayasa lalu lintas.
Pada arus mudik nanti, sistem kontraflow akan diterapkan.
Mulai dari kilometer 36 Tol Jakarta Cikampek sampai dengan kilometer 72 Tol Cipali.
Sistem ini akan berlangsung mulai 5 April pukul 14 hingga 11 April pukul 24 waktu setempat.
Dilanjutkan dengan sistem one way yang diterapkan mulai dari kilometer 72 Tol Cipali.
Sampai dengan kilometer 414 Tol Semarang Batang.
Sistem one way berlaku mulai 5 April sampai dengan 9 April 2024 di jam-jam tertentu.
Selain sistem kontraflow dan one way, sistem ganjil genap juga akan diterapkan.
Mulai dari kilometer 0 tol ruas dalam kota Jakarta.
Sampai dengan kilometer 414 Tol Semarang Batang.
Sebaliknya, pada arus balik akan dimulai dengan sistem one way.
Mulai dari kilometer 414 Tol Semarang Batang sampai dengan kilometer 72 Tol Cipali.
Sistem ini diberlakukan mulai 12 April hingga 16 April 2024 di jam-jam yang sudah ditentukan.
Kemudian, dilanjutkan dengan sistem kontraflow yang dimulai dari kilometer 72 Tol Cipali.
Sampai dengan kilometer 36 tol Jakarta Cikampek.
Kontraflow pada arus balik diterapkan mulai 12 April pukul 14 sampai dengan 16 April pukul 8 waktu setempat.
Terakhir, sistem ganjil genap yang juga akan diberlakukan pada arus balik.
Mulai dari kilometer 414 Tol Semarang Batang sampai dengan kilometer 0 Tol ruas dalam kota Jakarta.
Rekayasa lalu lintas akan memengaruhi persiapan mudik.
Tentunya, masyarakat harus teliti dalam merencanakan jadwal perjalanannya.
Persiapan lain yang juga perlu dilakukan adalah perencanaan transportasi, biaya, hingga aspek kesehatan dan keselamatan.
Kita tahu untuk animo masyarakat itu cukup tinggi.
Kalau kita lihat prediksi puncak arus untuk arus mudik itu ada di tanggal 6 dan tanggal 8.
Untuk arus balik nanti ada di tanggal 14 dan 15.
Artinya masyarakat dihimbau untuk mempersiapkan perjalanannya.
Tadi ada gage, ada apa, itu dipersiapkan buat itinerary-nya lah.
Sehingga tidak semua di puncak arus.
Kemudian yang kedua tentu untuk keselamatan, persiapkan kondisi tubuh yang betul-betul prima.
Kalau tidak prima, tidak sehat, jangan mengemudi.
Kemudian kendaraan juga ini dipersiapkan.
Tahun lalu, banyak sekali kendaraan yang mendapat hambatan di jalan atau mogok.
Ini berakibat kemacetan atau perlambatan.
Sehingga silahkan persiapkan, bawa ke bengkel.
Kalau bisa membengkel sendiri silahkan di otak-atik ya.
Sehingga perjalanannya tidak mendapat hambatan.
Kemudian yang ketiga, tentu ikuti arahan petugas nanti di jalan.
Karena itu pun memotong jalur sering kali mengakibatkan terjadi pelambatan.
Kemudian tidak berhenti di bahu jalan.
Kemudian kalau lelah silakan istirahat.
Kalau rest areanya penuh, silahkan nanti keluar tol dulu.
Sehingga mudik nanti bisa yang utama selamat ya sampai ke tujuan.
Yang ketiga lancar dan aman.